Terima kasih masih bersama kami.
Seekor ular sanca dengan panjang 4 meter di Bekasi berhasil ditangkap warga.
Ular ini meresahkan karena kerap memakan ternak milik warga.
Sementara itu di Kabupaten Bandung, dua orang warga Kelurahan Manggahang Baleendah
Menangkap seekor buaya muara di aliran Sungai Citarum.
Yang sempat meresahkan warga beberapa waktu lalu.
Seekor ular sanca sepanjang 4 meter dengan bobot 70 kg.
Berhasil ditangkap warga di Kampung Gabus, Tambun Utara, Bekasi, Rabu siang.
Ular yang ditangkap di tepi Sungai Bekasi itu terlihat membuncit di bagian perut.
Diduga ular tersebut usai memangsa hewan ternak.
Penangkapan ular ini menjawab keresahan warga.
Di mana sebelumnya sejumlah hewan peliharaan seperti kelinci, ayam, hingga anak kambing.
Mendadak hilang dalam beberapa hari terakhir.
Ayam dia. Langsung saya ambil.

Hilang ini. Syukur banget alhamdulillah.
Ketangkep, iya resah.
Bagus banget ketangkap sama ini warga.